Fraksi Partai Gerindra menempatkan artis sekaligus anggota Dewan Mulan Jameela menjadi anggota Komisi Energi DPR.
Namun saat ditanya wartawan, mitra kerja Komisi 7, Mulan mengaku belum mengetahuinya.
Mulan juga tidak menjawab saat ditanya polemik RUU Minerba yang menjadi pembahasan Komisi 7.
Karena Paling penting kan lingkungan hidup, Karena emang itu berhubungan sama masyarakat. ya penting lah lingkungan hidup. Mendesak.
Pasti langsung berkenaan langsung.
Mbak, Komisi 7 itu mitranya berarti banyak banget ya, Mbak?
Wah, ini.
Mitranya Komisi 7 apa aja sih, Mbak?
Ya kan kita belum diketok palu nih.
Nanti tunggu dulu kalau udah diputuskan melalui rapat paripurna baru saya bicara ya.
Mbak, undang-undang kemarin yang sempat akan diselesaikan. Terima kasih.
Nanti di Komisi 7 kan kemarin kan sempat didemokan ya oleh mahasiswa.
Itu undang-undangnya apa?
Tapi Mbak, dengan backgroundnya Mbak Mulan sebagai artis di Komisi 7 berat nggak, Mbak? Terima kasih.
Ya, kalau berat gak berat harus kita lalui dulu.
Belum juga masuk sekarang kan.
Doain aja. Berarti ntar akan Berarti akan ikut membahas undang-undang Minerba ya, Mbak?
Yang kemarin diminta Pak Jokowi untuk ditunda.